Nambah, silakan nambah, nambah. Tenang aja.
Lu makan sepuasnya.
Gue yang bayar, nggak usah bingung, ya nggak?
Baik banget sih abang.
Pesan dua, Po.
Ayamnya dulu nih cobain, Bang.
Sedep banget, Bang.
Es teh manisnya dulu, Bang. Ah.
Minum mulu ntar kembung gua.
Eh, begini.
Dulu aja, Bang.
Mantap emang dah.
Ini, Bang.
Bayar dulu dong.
Apaan sih?
Ya nggak ke mana, bayar dulu dong.
Hah? Nggak salah ini, Pak.
Waduh, info belum dapat gue tekor.
Gitu, kita gitu.
Nombok gua dah.
Kenapa kamu selalu lari?
Aku bukan pengecut.
Sekarang kita buktikan siapa di antara kita yang pengecut.
Din, mendingan kita kabur yuk.
Abis ini pasti giliran kita.
Anak gua tuh si Bona.
Kalian berdua tak profesional mau minta duit.
Makin pening aku, pening aku.
Kita berdua juga pening, Bos.
Nih ya, lihat nih, Bos.
Aku terimalah ini.
Anak gue bagi duit lagi sama tuh bocah.
Bisa berabe kalau begini.
Tambahin, Bos ah.
Sesuai perjanjian lah.
Tapi di perjanjian kita nggak ada dipukulin sama ditangkep, Bos.
Tambahin 20% aja, Bos.
Duit aku itu.
Aduh, makin pening aku, pening aku.
Enak amat bagi-bagi duit tuh bocah.
Kita makin lama makin banyak ini.
Wah, itu bocah.
Udah, ayo.
Jalan udah kayak cewek lu.
Kenapa, Bang? Mau ngajak kita berdua makan lagi, Bang?
Sekarang gue tanya.
Lo kenal ya sama Bonar?
Duitnya, Bang.
Jangan-jangan lu pada yang maling di sekolah ya?
salah kali ya bang
Kali Abang.
Hei, apa lari?
Hei, jangan lari lo.
Mendingan lu ceritain semuanya.
Daripada gue laporan ke polisi.
Bang, jangan polisi.
Jangan laporin kita ke polisi, Bang.
Makanya lu terus terang aja sama gue.
Jangan pakai pada bohong lo.
Ini kita pengen terus terang sama abang.
Tapi jangan laporin kita ke polisi, Bang.
Sekarang lu ceritain semuanya masalahnya sama gua.
Udah, lu aja yang cerita.
Yang dapat duit paling banyak.
Jadi gini, Bang.
Yang nyuruh kita maling di sekolah itu si Bonar, Bang.
Tebakan gua nggak meleset.
Gerhana tadi berantem di sini, Neng Feni.
Ya kan, Tur?
Iya, Neng Penny.
Tahu nggak sih?
Yang nanya itu dia.
Jadi jangan sebut-sebut nama Penny Putih Hani Beni Neni Kitty.
Sama kembarannya tuh ah.
Cang Mastur.
Yang Mastur.
Udah ngapain lu?
Lagi cari gerhana, Cang.
Encang juga lagi nyari dia.
Yaudah, biar cepet.
Naik mobil encang yang mewah, oke?
Caranya benar. Ya.
Nggak beda jauh. Nggak ada tuh.
Tahu seliwer kali. Ah, ya ampun, itu bonar, Cang. Ada yang tukang makan. Oh my God, aku juga lapar nih. Dia enak-enakan makan sono. Alamak. Ayo kita ke sono, ayo.
Kemari. Matilah aku. Makasih. Pasti aku traktir. Bang, ini Bang. Kau ambil lah, kau ambil. Aku.
Bonar, ayah nggak suka nakal. Hah? Ayah lagi. Udah diam. Hah? Siapa

Kamu pikir aja sendiri. Apa tujuan kamu sebenarnya? Udah jelas-jelas kamu memfitnah aku. Benar, sini. Sini, ayo bilangin. Coba lu berdua sini. Nah, dengerin semua nih.
Masalah ini. Bonar.
Kedua orang ini untuk mengambil atau menyolong di sekolahan.

Lo. Oh, mulut tuh berisik banget udah kayak nenek-nenek. Maafkan aku lah. Aku tak suka kau dekat.